Mungkin aku bukan orang baik.
Tapi aku percaya kau pasti mendengarkan doaku ini.
Sembuhkanlah semua luka dan sakit pada Wulandari.
Dan jagalah dia sebaik-baiknya malam ini.
Karena aku tidak mampu melakukannya.
Sekarang kamu masuk.
Eh, kamu itu cepetan dikit.
Saya juga mau masukin mobil.
Mau apa lagi?

Jangan kau pegang, sakit.
Eh, kenapa kau Roman?
Aku habis dikeroyok.
Siapa yang berani keroyok kau?
Lebih baik kau obatin lukaku ya.
Bersihkan dulu luka kau itu.
Maaf, maaf. Ini harus dibersihkan dulu.
Udah gak apa-apa.
Cuma body.
Makasih ya, Pa.
Kamu sekarang istirahat ya.
Dan Papa minta.
Kamu jangan berurusan lagi.
Dengan teman kamu yang namanya Roman tadi.
Papa itu nggak mau kamu kayak begini lagi, sayang.
pemud christian ini selalu black pepper
ini juga menghirap pada kamu
Berat bibir ini berucap.
Perih mata ini menatap.
Menjelang hadirnya perpisahan.
Jangan baper ya.
Gue aja sampai pusing.
Lo bisa rangkai kata-kata yang sederhana.
Mungkin aku bukan orang baik.
Tapi aku percaya.
Kau pasti mendengarkan doaku ini.
Sembuhkanlah semua luka dan sakit pada Wulandari.
Dan jagalah dia sebaik-baiknya malam ini.
Karena aku tidak mampu melakukannya.
Kamu biarkan diri kamu itu.
Ditolong sama seorang perempuan, begitu?
Roman gak salah, Pa.
Kamu juga, Wulan. Untuk apa kamu pertaruhkan nyawa kamu itu?
Untuk orang seperti dia.
Memangnya dia itu siapa?
Besok gue harus ketemu sama Devon.
Saya ke sini hari ini pengen jemput Wulan, Om.
Soalnya hari ini ada.
Pelepasan kepala sekolah.
Kebetulan sekali, Devon. Kasih tahu pihak sekolah.
Kalau Wulan hari ini nggak sekolah karena dia sakit.
Semalam dia diantar sama temannya.
Om marah sekali sama dia.
Wulan jadi celaka karena dia.
Wulan celaka gara-gara Roman.
Kamu kenal sama dia?
Kenal, Om, saya kenal banget, Om, sama namanya Roman, Om.
Saya juga gak suka tuh sama dia, Om.
Dia nih om, dia suka ngerayu cewek-cewek.
Di sekolah, Om.
Sampai Wulan juga dirayu sama dia, Om.
Padahal saya udah pernah bilang sama dia, Om.
Jangan ngerayu Wulan.
Tapi dia tetap aja gak mau denger, Om.
Yes, ini poin buat gue.
Bokapnya Wulan gak suka sama si Rompis.
Iya, paling sejam lagi saya ada di tempat ya.
Kamu mau ke mana?
Papa kok pakai nanya segala ya?
Aku mau ke sekolah lah, Pa.
Kamu itu belum sembuh.
Jadi hari ini.
Lebih baik kamu gak usah sekolah dulu ya.
Pak, kok gitu sih?
Papa tahu kan?
Di perpisahan kepala sekolahnya.
Aku.
Baca puisi kan?
Yang sudah bikin anak kesayangan papa itu celaka.

Istirahatkan bahu kamu.
Jangan pergi ke mana-mana.
Kalau soal puisi.
Papa yakin nanti di sekolah juga ada teman kamu.
Yang akan menggantikan kamu.

Lo gak jadi tampil sama Wulan.
Lu gak usah pura-pura gak tahu.
Harusnya ya, gue yang marah sama lo karena gara-gara lo, Wulan jadi terluka.
Wulan gak akan terluka kalau lu gak nyari gara-gara sama gue.
Diem lo ya. Gue gak terima dituduh kayak gini.
Yang jelas, gua gak ada sangkut pautnya sama masalah lo.
Terus lo pikir gue bakal percaya sama lo?
Hah? Pertama, lu udah ketahuan nyuruh orang buat mukulin gua.
Dan semalam orang itu datang lagi.
Lu pura-pura gak tahu sekarang.
Iya, hah? Pura-pura nggak tahu.
Eh, terserah ya. Lo mau ngomong apa?
Tapi yang jelas gue ingatkan sekali lagi.
Gua gak ada hubungannya sama masalah lo.
Oh ya, dan satu lagi.
Kalau lo punya masalah, jangan salahin gue.